Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menggelar sidang tuntutan untuk AG dalam kasus penganiayaan David Ozora.
Sidang tuntutan digelar secara tertutup dan kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Arief, apa tuntutan yang disampaikan jaksa terhadap anak yang berkonflik dengan hukum AG dalam penganiayaan David Ozora?
Ya, selamat sore Putri. Betul sekali memang agenda untuk pembacaan tuntutan terhadap terdakwa anak AG ini sudah selesai dilakukan.
Tadi pembacaan tuntutan dimulai pada pukul 15 dan selesai pukul 16.
Dan tadi baru saja disampaikan langsung oleh Kepala Kejari Jakarta Selatan, Sarif Sulaiman Nahdi.
Dari pembacaan tuntutan dari pihak JPU ini menuntut terdakwa anak AG dengan hukuman penjara selama 4 tahun.
Dan terdakwa anak AG harus ditahan di lapas khusus anak.
Karena sesuai dengan pasal 355 KUHP.
Dan memang untuk tuntutan 4 tahun ini menurut Kepala Kejari Jakarta Selatan ini sudah tuntutan yang optimal.
Mengingat usia dari AG ini masih muda, masih 15 tahun.
Sehingga tidak bisa diterapkan tuntutan maksimal seperti orang dewasa.
Karena memang sebagai informasi untuk pasal penganiayaan berencana untuk orang dewasa itu maksimal tuntutannya itu 12 tahun.
Nah, ini karena posisinya anak AG masih di.
Dikategorikan anak-anak maka separuhnya dan dikurangi lagi.
Jadi memang seharusnya maksimal 6 tahun.
Tapi karena posisinya masih 15 tahun.
Ini dikurangi lagi menjadi 4 tahun.
Dan tadi Kepala Kejari Jakarta Selatan menyatakan bahwa semua unsur-unsur dakwaan JPU ini dinilai terpenuhi dan juga terbukti.
dan untuk unsur unsur dari penganiayaan perencanaan dan juga turut serta ini semuanya sudah terpenuhi

oleh sebab itu dari pihak jpu ini menuntut terdakwaan jpu ini menurut kepala kejari jakarta selatan ini sudah terpenuhi
oleh sebab itu dari pihak jpu ini menuntut terdakwaan jpu ini menurut kepala kejari jakarta selatan ini sudah terpenuhi
Dan rencananya untuk agenda persidangan selanjutnya itu nanti akan dilanjutkan esok hari dengan agenda pledoi atau pembelaan dari pihak terdakwa anak AG.
Dan sementara menanggapi dari tuntutan JPU yang sudah disampaikan pada hari ini dari pihak kuasa hukum David Ozora, Melisa Anggraini mengatakan pihak keluarga David Ozora menerima atas.

searmsaknya pribadi dari jb poorly rate yang posisinya di mana berbangun sus disciplines kemedian ditentukanwest most most terakhir tahun
Sehingga tuntutan 4 tahun itu dinilai sudah paling maksimal bagi anak AG.
Dan dari pihak kuasa hukum David Ozora, Melisa Anggreni meminta agar nanti pada saat vonis.
Pihak majelis hakim bisa menjatuhkan vonis sesuai dengan tuntutan JPU yaitu 4 tahun.
Ya, baik Arief, kalau misalnya dilihat berarti sekarang bagaimana dengan potensi tuntutan terhadap tersangka atau terdakwa lainnya, Arief?
Ya, untuk Mario Dandisatrio dan juga Shane Lukas ini saat ini memang belum P21.
Kemarin informasi dari pihak kuasa hukum Shane Lucas, Happy Sihombing, diperkirakan berkas dari Shane Lucas dan juga Mario Dandy Satriyo ini bisa rampung usai Lebaran.
Jadi nanti pasca Lebaran sidang perdana terhadap Mario Dandy Satriyo dan juga Shane Lukas ini bisa segera digelar.
Dan mengingat usia dari Shane Lucas dan juga Mario Dandi ini sudah
Di atas 17 tahun maka bisa diterapkan ancaman hukuman maksimal untuk penganiayaan berencana dengan ancaman maksimal itu 12 tahun penjara.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.